Tolong deh lu jadi dirut katanya. Karena ini naga-naga.
Yang penting jangan suruh saya korupsi ya, jangan suruh saya nyolong. Saya mau.
Dulu saya sering digembok sama ayah saya, pakai jeriji besi begini, main catur sama abang-abang tukang beca.
Begitu nama Hamka disandangkan kepada saya, alhamdulillah karena takut nama besar ini cemar.
Pelan-pelan sayanya jadi baik dan alhamdulillah jadi hari ini nggak berani yang neko-neko lagi ya.
Terlahir dari keluarga sederhana dan pas-pasan.
Tak menghentikan seseorang atau pribadi pria asal Samarinda ini untuk meraih impiannya menjadi sukses.
Sempat bercita-cita sebagai tukang parkir, bahkan menjual es mambo.
Namun kini telah menjadi konglomerat yang bergerak di bidang jalan tol.
Bahkan mendiami rumah di kawasan elit ibu kota.
Akan mengajak Anda mengenal lebih dekat Sang Raja Tol Yusuf Hamka.
Deretan mobil mewah dari berbagai merek bergengsi ini terparkir di sebuah garasi rumah milik seorang konglomerat.
Yang asetnya mencapai 60 triliun rupiah.
Alun Yosef atau lebih dikenal dengan Yusuf Hamka adalah pemilik di balik mobil-mobil mewah ini.
Tak hanya itu, ia juga memiliki beberapa hotel mewah di Indonesia.
Dan juga memegang jabatan penting sebagai komisaris di beberapa usaha Salim Group.
Namun Yusuf Hamka lebih dikenal melalui bisnisnya di sektor jalan tol.
Taipan dengan perawakan sederhana dan tak neko-neko ini.
Memegang sejumlah konsesi tol di Indonesia melalui PT Citra Marga Nusaphala Persada.
Dengan total panjang 300 km dan total aset yang mencapai 60 triliun rupiah.
Mulai dari tol Bogor Outer Ring Road.
Cawang Tanjung Priok.
Yang menjadi salah satu ruas dan akses penting di selatan Jakarta.
Tak hanya di ibu kota,
Di Jawa Barat, pria kelahiran 1957 ini juga memegang konsesi.
Untuk tol Soreang Pasir Koja.
Dan Tol Cilenyi Sumedang Dawuan atau Cisumdawu.
Di timur Jawa, konsesi jalan tol Waru Juanda.
Juga dipegang oleh Yusuf Hamka.
Ia pun menargetkan aset jalan tol miliknya mencapai 100 triliun pada 2025.
Tak ayal, julukan Raja Tol disematkan pada dirinya.
Mengendarai mobil bercorak oranye.
Yusuf Hamka mengajak saya menyusuri salah satu tol miliknya.
Tol Depok Antasari. Saudara saya.
Dan kami pun berhenti di salah satu masjid yang dibangun olehnya. Iya.
Dan dikenal dengan Masjid Babah Alun.
Kehadiran sosok sederhana ini langsung menarik perhatian warga.
Yusuf Hamka berbagi cerita mengenai bagaimana ia mulai membangun bisnisnya.
masjid babah alun
Saya punya supplier dulu pertama waktu.
Terus dari supplier.
Saya main ekspedisi.
Kargo angkutan udara.
Kemudian saya coba nyaloknya.
Beli Gurinda punya pisau di luar negeri dijual kemari, tapi ditipu teman saya juga.
Terus ya akhirnya bisnis kayu karena kurang bersahabat waktu itu dengan rezim.
Ya, saya ditutup sehingga 11.000 karyawan saya harus bedol desa pulang ke kampung.
Ya, terus kemudian selama 14 tahun dari 93 akhir, saya sampai 2008 saya nggak ada kerja, saya jobless.
2011 akhir ada temen yang ngajakin, mau nggak kalau dimasukin jadi dirut? Dirut di mana? Jalan tol.
Oh ya, kalau mau nanti RUPS-nya sekitar bulan Juni 2000.
Saya bilang, ya mau aja, saya bilang. Terus dia bilang, dia malah yang minta tolong, tolong deh.
Lu jadi dirut katanya. Karena ini naga-naga. Yang penting jangan suruh saya korupsi ya, jangan suruh.
Saya nyolong, saya mau. Pak, ini dari tahun 2012 sampai sekarang, sudah berapa kilometer jalan tol?
Kagak dihitungin ya.
Kayaknya mungkin menurut saya mungkin 300 km aja kali.
Bapak ini dikenal sebagai Raja Tol Indonesia. Bagaimana dengan gelar tersebut?
Apakah sudah merasa raja tol di Indonesia?
Nggak buat saya bangga tuh, karena saya bukan raja. Dan tol ini sebenarnya kan apa ya?
Tol ini kan sebenarnya milik pemerintah, kita cuma mengoperasikan gitu.
Dan nggak usah kelebihan kali ya, dibilang raja atau apa, biasa-biasa aja dah menurut saya.
Kerja yang baik, udah bermanfaat banyak untuk banyak orang. Buat apa sih satu identitas?
Ntar dipanggil raja, ntar dipanggil naga. Untungnya apa sih? Nggak ada keren-keren banget.
Mendingan kalau mau dikasih gelar, gelar pembela kaum duafa jauh lebih baik buat saya.
Daripada raja itu kalau saya.
Gitu kan. Lewat jalan tol, gratis nggak nih Pak? Kan yang punya tol.
Bayar dong. Tetap bayar. Nggak boleh, kita harus adil.
Semua orang bayar, masa kita nggak bayar? Tetap harus bayar.
Karena kan kita juga join sama pemerintah.
Jadi kalau kita mau jadi pemimpin harus adil.
Jadi jangan membela mentang-mentang keluarga.
Tadi, oh dikasih gratis, nggak boleh.
Keluarga kalau salah prinsipnya tetap harus ditindak.
Punya penghasilan sehari 5,4 miliar ini dari tol aja, belum bisnis lain, ekspansi lain.
Gini, jangan dilihat dari pendapatannya.
Kewajibannya kan juga ada.
Utang bank, hutang pokok, hutang bunga, biaya operasional.
Ini bukan dari jalan satu tol Desari saja.
Tetapi dari seluruh tol kita diakumulasi ya mungkin sekitar.
Tetapi namun demikian, kalau bisnis tol ini.
Nggak bisa kembali modal kalau sebelum rata-rata 15 sampai 20 tahun.
Karena ini padat modal.
Jadi kita jangan melihat pendapatannya saja.
Tapi investasinya juga harus dikalkulasi.
Masa-masa paling buruk atau terpuruk dari seorang Yusuf Hamka.
Kemudian apa nih Pak titik bangkitnya lagi?
Apakah yang 14 tahun itu sempat tiarap?
Saya 14 tahun itu saya tiarap.
Gini, ada dua hal.
Satu, yang 14 tahun itu karena saya dizolimi.
Satu, karena kebodohan saya.
Waktu itu saya kalah valas 400 juta dolar.
Dan itu takabur.
Karena berasa cerdas, berasa pinter, berasa paling hebat.
Nah, di situ kebodohan.
Jadi yang saya paling berasa pedih adalah dizolimi.
Kalau bodoh, ya itu mempertebal iman saya.
Untuk bertahan dalam apa pun juga.
Kita harus zero enemy kalau bisa.
Jadi miliaran teman, musuh kalau bisa nol.
Tapi makanya selalu humble, selalu bisa bawa diri.
Insya Allah sukses.
Karena Allah juga suka sama orang yang humble kok.
Kaya biasanya identik sama barang-barang branded.
Nah, yang Bapak Yusuf Hamka pakai nih.
Branded nggak nih Pak, dari kursi, jam tangan atau?
Kan biasanya gengsi ya, harus konglomerat.
Harus dengan yang branded-branded.
Jam saya kelihatannya mahal.
Tapi lihat aja mereknya Seiko.
Siko. Ini udah lama?
Udah ada 5-6 tahun.
Nggak yang 30 miliar.
Hidup yang benar aja, amanah.
Hidup ini yang penting disayang orang.
Kita nggak penting yang aneh-aneh.
Kalau disayang orang, dilindungin orang.
Gitu. Jadi nggak perlu kaya.
Sebenarnya kekayaan itu materi.
Belum tentu ada artinya.
Temen nakal juga dia.
Teman latihan kungfu juga dia.
Dulu saya sering digembok sama ayah saya.
Pakai jeriji besi begini.
Main catur sama abang-abang tukang beca.
tidak ada apa apa namanya
namanya bagian makanan baik
kalau yang east java saya
atau makan karadi di luar biasa

Banyak mengenai bisnisnya, Yusuf Hamka mengajak saya bernostalgia.
Ke tempat ia menghabiskan masa kecil hingga remaja.
Yakni di kawasan Pasar Baru, Jakarta Pusat.
Kenapa Pasar Baru ini begitu membekas?
Apa cerita di balik Pasar Baru ini bagi seorang Yusuf Hamka alias Babalun?
Masa remaja saya habiskan di situ.
Dan di situ mempunyai kenangan tersendiri.
Karena dari zaman jahiliyah tukang tawuran.
Terus di zaman saya terima sadakoh dari teman-teman Muslim yang di Istiqlal.
Saya dagang es mambo waktu itu.
Terus ya segala macam lah pokoknya.
Itu di sana. Jadi remaja saya di sana.
Nah, sehingga buat saya sudut-sudut jalan pun saya tahu.
Karena apa ya? Karena dulu kita kan nggak punya mainan kayak gadget.
Bioskop juga terbatas.
Dan duit juga terbatas.
Nongkrong bukan nongkrong di kafe, nongkrong di pinggir jalan, di trotoar.
Ambil bangku kayak warung Tegal.
Terus kita ngobrol, ngerumpi di situ.
Nah, ini tempat.
Saya nih. Saya ceritain nih Pak, ini siapa nih Pak?
Ini Encing, teman dagang es mambo dia. Perjuangan.
Temen nakal juga dia.
Teman latihan kungfu juga dia.
Ya, teman kelelep di sana Ragusa juga dia.
Teman zaman jahiliyah.
Pak, dulu kalau misalnya jualan es mambo nih Pak, sehari itu terkumpul berapa uangnya Pak?
Karena saya dapat tip lebih banyak.
Jadi saya yang traktir mereka.
Sehari berapa dulu, Pak? Ya.
Misalnya dapat 100.000 gitu ya.
Tapi nggak sampai 100 ribu lah.
Hari itu cuma seringgit-seringgit, paling cuma 100 perak.
Saya bisa dapat 120 perak karena dapat orang kasih tip.
Kembaliannya nggak diambilin.
Nah dia karena hitam, padahal dia Cina nih.
Ya kan? Kalau gue putih.
Mungkin umat di Istiqlal ngelihat gue lucu.
Jadi saya dikasih lebih, kasih tipnya.
Kalau dia kagak.
Terus cita-citanya pengen jadi tukang parkir.
Bener nggak ini gimana?
Gue ketemu tukang parkir, teman-teman gue.
Ini masih pada tukang parkir.
Lo mesti jadi tukang parkir.
Jadi dia pada jadi tukang parkir.
Gue tanya dulu dapat berapa?
Ribu bakmi masih 300 perak capek.
Jadi dapat bisa 33 mangkok.
Kalau kita makan sehari 3 kali, saya masih ada save 30 mangkok.
Nggak taunya Allah kasih parkir di tengah tol.

Masih ada.
Di sekitar kawasan Pasar Baru, Yusuf Hamka pun mengenang momen-momen masa kecil dan remajanya.
Mulai dari tempat ia menjajakan es mambo hingga masa-masa kenakalannya bersama teman-temannya.
Misi, Pak.
gue sempit kayak gini juga
gini sih pak
Begini kita jongkok.
Bisa ngobrol sebelahan, nggak ada pintunya.
Saya ngegebukin orang seminggu 2 kali. Kalau nggak berantem besok.
Kalau berantem nggak berantem badan sakit.
Minggu nggak dua kali berantem. Berarti.
Makan bareng ini saksinya di sini.
Selain bernostalgia dengan sejumlah kerabatnya, Yusuf Hamka juga mengajak saya mengunjungi rumah yang ditempatinya dulu.
Yang mana nih, Pak, rumah Bapak?
Dulu rumah, sekarang saya udah bangun ruko.
Dulu rumah masih kumuh.
Dulu depan belum aspal, mesti tanah merah.
Ini sekarang ya kumuh lah.
Tapi mendingan udah jadi ruko, coba aja lihat.
Tapi udah nggak ditempatin jadi kantor buat ponakan saya ini.
Jadi dulu boleh diceritain nih Pak, masih kecilnya di sini berapa lama, terus seperti apa nih Pak historinya? Sampai
20 tahun.
Dulu saya sering digembok sama ayah saya, pakai jeriji besi begini, main catur sama abang-abang tukang beca.
Tukang becaknya di depan.
Itu pakai dulu ngisi rumah.
Jadi main catur saya di dalam itu main catur kita di sini.
Sampai umur berapa berarti tinggal sini? Umur 20.
Lah.
Pindah ke Kartini dulu, Kartini 5.
Terus ke Kartini 5, baru ke Pintu Besi 1.
Baru 2008 pindah ke Teuku Umar.
Meski menyandang sebutan Raja Jalan Tol dan Konglomerat, Yusuf Hamka masih sering mengunjungi pasar loak dan berburu barang-barang unik. Bah.
Abah kan penghasilannya sehari miliaran.
Kok masih mau nih ke pasar loak nih beli barang-barang bekas ke pasar langsung?
Bukan barang-barang bekas, barang-barang yang susah dicari di mal-mal, di toko-toko yang kebenaran hari libur kebutuhannya saya ada.
Ini kan kita menghidupkan UMKM.
Ya kan, pasar loak ini kalau bukan kita yang beli, siapa?
Nungguin orang satu persatu susah.
Dan pas saya ada kebutuhan.
Jadi bukan karena saya juga.
Pelit cari yang murah.
Sekarang mau apa lagi sih, Mbak, yang dicapai dari seorang Yusuf Hamka?
Indonesia harus bersatu.
Sudah tidak ada perbedaan suku maupun agama lagi.
Kita harus menjadi bangsa yang besar.
Sebenarnya apa sih prinsip-prinsip hidup Abah yang masih dipegang teguh oleh seorang Yusuf Hamka sampai menjadi sekarang?
Satu, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung.
Kita kalau mengakui warga negara Indonesia.
Kita harus menyatakan hidup kita dari Indonesia.
Kita bekerja untuk Indonesia.
Mati kita di Indonesia itu.
Laris manis Tanjung Kimpul, dagangan habis duit kumpul.
Yusuf Hamka tak lupa, di setiap tempat yang didatangi, acapkali ia selalu membantu warga yang membutuhkan.
Pun masih sering mencicipi makanan pinggir jalan.
Sikap kedermawanan dan kesederhanaan ini menjadi ciri khas dirinya yang tampil begitu apa adanya.
Begitu nama Hamka disandangkan kepada saya,
Alhamdulillah, karena takut nama besar ini cemar.
Pelan-pelan sayanya jadi baik dan alhamdulillah jadi hari ini nggak berani yang neko-neko lagi ya.
Ini dia kediaman milik Yusuf Hamka.
Tempat di mana ia menghabiskan waktu bersama keluarganya.
Terlahir dari keluarga sederhana dan sempat bercita-cita menjadi tukang parkir.
Kini ia tinggal di kawasan elit ibu kota.
Yusuf Hamka mengajak saya melihat isi rumahnya.
Pria yang kerap disapa Babah Alun ini juga mengisahkan bagaimana kedekatannya dengan sang istri.
Dan juga harapan terhadap anak-anak yang akan menjadi penerus.
Seterusnya. Ini bekas pacar saya yang sekarang jadi istri saya, ya kan? Kalau
Ini putra saya. Yang pertama.
Yang putra pertama, Faisal Hamka, ini Fitri, Fitria Yusuf, ini Farid.
Ini ya itulah pedagang es mambo yang dulu gitu.
Ya, anak kampung ya. Tapi Allah kasih rezeki kota kan lumayan juga.
Kan gitu. Berarti yang paling banyak berperan anak.

Ini mewakili apa sebagai.
Seperti malaikat yang dikirimkan oleh Allah buat saya.
Lebih muda ya.
Enggak.
Beliau lebih tua 1-2 tahun dari saya.
Tapi memang awet muda.
Senang melulu sih.
Kalau kita kan cari nafkah, capek melulu.
Jadi makanya kelihatan lebih tua gitu.
Tapi kan membahagiakan istri kan sebagian dari iman juga.
Berarti ini penerus Jusuf Hamka.
Ya, mereka penerus.
Mudah-mudahan mereka bisa bekerja lebih baik dari saya, lebih hebat dari saya.
Dan lebih bermanfaat buat orang banyak.
Dan itu lebih dari saya.
itu yang saya mau
Ada nggak sih, Bah, mobil favorit atau yang dulu zaman susah pengen banget nih?
Kalau nanti Kayak. Ini.
udah dapet saya pernah punya rolls royce
PS5 saya jual-jualin.
Yang kemarin satu yang Phantom Drop Head.
Yang warna gold metallic itu yang waktu Imlek tahun lalu saya dikasih sama Habib Ali.
Udah dibayar orang kemarin.
Jadi cabriolet yang bisa terbuka cupnya.
Jadi sekarang sisa satu.
Ini pun juga dalam penawaran.
Dalam penawaran semua, udah jual-jualin.
Kalau ditawar berapa puluh M?
Saya bilang kasih saya 13 deh, saya jual.
karena barunya ini bisa dua puluh lima m
Kan lebih sayang kepada kaum duafa mendingan daripada sayangin benda mati begini.
Kaum duafa kan makhluk Allah.
Masih ada nggak sih, Bah, barang atau mobil yang masih pengen dibeli atau belum bisa dibeli atau pengen dicapai?
Beli sih bisa.
Cuman belum boleh masuk di sini karena kemahalan.
Yaitu Bugatti Veyron ya itu.
Nah, itu kepengen aja.
Tapi kan ini kan azas keinginan.
Kalau yang paling bersejarah, ada nggak sih yang menemani dari hidup susah sampai sekarang udah jadi konglomerat?
Yang ini nih.
Yang Toyota Forte ini. Ini.
Sudah membawa nganterin anak saya tiga-tiganya sampai jadi sarjana semua.
Diantar sekolah.
Nganterin istri saya ke pasar.
Kadang-kala juga nganterin saya.
Jadi almost 20 years lah, 20 tahun nih mobil.
Tapi ini mobil ya cukup bagus dan unik.
Jadi sekarang kayak vintage saja.
Bahkan dulu beli cuma 200 juta, setelah 20 tahunan ditawar 300 juta.
Unik juga kan.
Berarti ini ya, Pak ya, yang bareng sama istri.
Kecil, mungil, tapi lega.
Lega dan bersejarah itu ya.
Jadi kalau inget ini inget zaman juga susah.
Iya, zaman susah.
Kami mesti tinggal di Pasar Baru gitu.
Jadi kita bawa aja terus.
Ditawar 300 juta saya nggak jual karena ya ada memorinya lah. Ya.
Kalau ada yang tawar 1 miliar?
Hamka seorang yang welas asih dan bijaksana.
Dalam ceramahnya sejuk.
Dia selalu mengatakan kepada saya,
Nak, harta yang kamu makan akan jadi kotoran.
Harta yang kamu simpan akan jadi warisan atau rebutan.
Tapi harta yang engkau sedekahkan akan menjadi tabungan yang paling abadi di hari nanti.
Nah, itu kata-kata beliau.
Terus beliau juga berpesan kepada saya.
Berdakwalah dengan sejuk.
Bantulah minoritas karena itu sesuai sunnah Rasul.
Barang siapa yang menzolimi minoritas, dia bukan umatku.
Jadi makanya ya saya sebagai Muslim tidak berasa mayoritas.
Tetapi saya harus melindungi semua.
Sebab saya merasakan Islam itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muslimin.
Begitu nama Hamka disandangkan kepada saya,
Alhamdulillah, karena takut nama besar ini cemar, pelan-pelan sayanya jadi baik.
Dan alhamdulillah jadi hari ini nggak berani yang neko-neko lagi.
Ya sudahlah, karena terpatri dicangkokin nama ini.
Apalagi sekarang ya, alhamdulillah disuruh masuk di ormas keagamaan yang besar juga.
Aduh, tambah berat lagi.
Tapi ya sudah, ini memang udah rencana Tuhan.
Saya nggak ngerti mau apa, ya sudah.
Saya kan tugasnya kan tadinya.
Saya nggak mau masuk kepada itu.
Saya ingin mengharumkan nama Islam dengan cara saya.
Dengan cara-cara aktivitas sosial itu yang saya mau menunjukkan.
Ini loh Islam yang sejuk, Islam yang rahmatan lil alamin.
Islam yang tidak memaki-maki, tidak memarah-marahi orang.
Bicara juga dengan enak, dengan santun.
Dan bicara mencarikan solusi.
Bukan menyudutkan orang.
Nah, ini yang saya bawa.
Jadi kalau soal akidah ya tanya ustadz-ustadz, kiai-kiai yang lain lah.
Kalau saya nggak masuk ke situ.
Kegemilangan dan kekayaan yang diraih Yusuf Hamka tak membuatnya menjadi kacang lupa pada kulitnya.
Ia tahu di mana ia berpijak dan dari mana dirinya berasal.
Berbagi kepada sesama dan membantu mereka yang membutuhkan menjadi prinsipnya.
Kesederhanaan melekat pada seorang Yusuf Hamka.
Meski ia berada dalam deretan konglomerat Indonesia.

orang yang sicher total akidah
ia ke netherlands nantinya
besar rengsi di indonesia